Presiden Joko Widodo mengajak para kepala negara anggota G20.
Melihat kawasan konservasi hutan mangrove di Denpasar, Bali, Kamis pagi.
Hal ini disebutkan Presiden sebagai bukti dari komitmen kuat pemerintah Indonesia.
Yang peduli dengan perubahan iklim global.
Menurut Presiden, selain merestorasi hutan mangrove,
Pemerintah juga melakukan persemaian dan merehabilitasi mangrove.
Restorasi lahan gambut dan lahan kritis di Indonesia.
Selain meninjau lahan konservasi hutan mangrove bersama Ibu Negara Iriana Joko Widodo. Ini akan
Presiden Jokowi juga akan meninjau sarana infrastruktur jalan, pedestrian, jembatan,
Dan sejumlah lokasi di kawasan Nusa Dua Bali.
Termasuk area Garuda Wisnu Kencana Cultural Park di Kabupaten Badung.
Ini akan menunjukkan nantinya keseriusan kita.
Merestorasi hutan mangrove, merehabilitasi hutan mangrove.
dan juga menjaga kesehatan
Merestorasi hutan gambut dan merestorasi lahan-lahan kritis yang ada di negara kita.
Demokrasi itu adalah.
Indonesia akan menjadi tuan rumah pelaksanaan Democracy Forum. Kepada anak.
Yang rencananya akan dilaksanakan di Bali. Dan permohonan Tentu.
Desember 2021 dengan peserta negara demokrasi di Asia.
Pertemuan tahunan ini akan membahas tentang isu-isu internasional. Ini rumah bangsa yang telah menjadi
Dan tantangan demokrasi pada masa pandemi.
Dirjen Informasi dan Diplomasi Publik Kementerian Luar Negeri Teuku Faizasyah mengatakan, Sekularisme, yaitu yang memisahkan tegas antara agama dan negara.
Bahwa demokrasi ditujukan untuk kesejahteraan rakyat.
Dan bukan sekadar menjadi tujuan.
Tapi juga harus memberikan tujuan baik bagi kemaslahatan. Tentu bisa menerangkan lebih
Nah, tantangannya sekarang bagaimana kita tetap mempertahankan prinsip demokrasi.
Tanpa mengurangi hak rakyat untuk sejahtera.
Baik dalam hal akses ekonomi maupun juga keselamatannya.
Karena ada pandemi tadi.
Itu kurang lebih itu.
Pada masa pandemi ini selain menghadirkan tantangan pada sektor ekonomi, Yaitu yang memisah berkas antara calon dan pemenang.
Juga memberikan tantangan bagi penerapan demokrasi sendiri.
Tim Liputan, CNN Indonesia.